Nah, gitu dong anak pintar. Loh, kok badannya biru-biru? Ah, suster. Ah, gimana kondisi Brian? Maaf Pak, itu bukan wewenang saya. Suster, setidaknya
Kami bisa tahu bagaimana kondisi Brian. Iya, tolong.
Suster, biar kami agak tenang. Maaf Pak, saat ini keadaan pasien sedang kritis. Mano, apa yang kamu
Sampai aku bisa bebas begini. Bukan aku yang bebasin kamu, Res. Yang bebasin kamu, Mas Riko. Riko. Ada hal penting apa,
Kamu tiba-tiba mau ketemu saya? Saya mau ucapin terima kasih, Pak. Karena Bapak sudah bebasin saya.
Saya makasih sama kamu, Res. Karena kamu udah ngebela calon istri saya.
Maksud Anda Mano calon istri Anda? Ya, boleh dong saya optimis. Dan gak usah kaget gitu, Lara ya.
Kamu kan dari dulu tahu saya cinta banget sama dia. Kak Reski apa kabar, Kak? Dia baik-baik aja, Nan. Satu-satunya orang yang dicintai Kak
Rizky itu cuman kakak. Shh. Kamu jangan sembarangan kalau ngomong, Nan. Nanda beneran, Kak. Kak Reski itu benar-benar cinta.
Sama kakak. Mungkin nggak ada lagi jodoh yang tepat buat Kak.

Usah khawatir. Semua udah diatur oleh Allah. Nah, gitu dong anak pintar. Loh, kok badannya biru-biru? Tolong! Pak Riko! Tolong, Pak! Kok bisa kayak gini? Aduh.
Barang-barangnya disiapin, kita ke rumah sakit. Aduh, Brian kenapa sih? Brian lagi sakit. Apa? Dia lagi sakit, aku ke rumah sakit. Suster, tadi ribut-ribut ada apa? Brian sakit, Bu. Tubuhnya
Biru, kakinya dingin banget. Ya Tuhan. Dasar anak bodoh.
Papa tidak akan kecipratan minyak ini.
Cacat permanen akibat percikan minyak goreng. Permanen, Dok. Brian di mana sih? Kok lama banget? Iya, sabar, sabar ya. Riko, Brian mana?
Setidaknya kami bisa tahu bagaimana kondisi Brian. Iya, tolong suster.
Keadaan pasien sedang kritis. Assalamualaikum.
Mau ke mana, Bu?
Barang-barang kok dimasukin dalam tas?
Ibu nggak mau tinggal di sini?
Ibu mau ketemu Mano.
Besok pagi-pagi aku antar ibu ke rumah.
Ibu ingin ketemu Mano sekarang.
Iya, tapi besok aja, Bu.
Jangan malam ini.
Ya, sebentar aku coba telepon Mano dulu.
Ibu aku mau ketemu kamu malam ini, bisa nggak ya?
Nggak ganggu kamu ya?
Aku
kita ke baju dulu
Dok, gimana Brian, dok?
Nampaknya pasien Brian harus dioperasi.
Fisiknya tidak akan kuat.
Untuk itu kami harus minta izin dulu dari orang tuanya.
Dok, apa tidak ada jalan lain lagi selain operasi?
Ini cuma satu-satunya jalan, Pak.
Setidaknya kita masih punya peluang 50-50.
Oh, enggak, silakan masuk, masuk.
Bu, ada Reski sama ibunya di depan.
Alhamdulillah, Ibu akhirnya datang juga ke rumah kami.
Boleh saya gendong Satria?
Udah, Laras.
Boleh, Bu, silakan.
Aku nggak mungkin.
Bisa dapetin dia. Ayo Nanda, kamu harus bisa.
Kamu harus bisa ngelupain Kak Reski.